Ya masa iya ada setan di rumah gue?
Dijamin pokoknya nilainya bagus. Sip, itu baru anak mama. Mah.
Yaudah mah, aku mau jalan dulu ya sama Mona.
Eh, Mona itu siapa?
Aku. Temen apa pacar?
Ih, anak mama udah punya pacar ya udah.
Nanti ditungguin lagi sama Mona ya.
Hati-hati ya sayang ya.
Cewek.

Tolongin, Ma. Ada setan di kamar mandi, Ma.
Tiba-tiba dia muncul dari bathtub, Ma. Ma, tolongin, Ma. Ih, Rio, gak mungkin.
Ada setan, kamu nenek aja.
Yaudah coba kita lihat.
Tadi dia tiba-tiba muncul dari bathtub.
Kamu salah lihat kali ah.
Tuh kan gak ada apa-apa kok.
Biasanya kamu nakutin adik kamu, bilang cemen lah penakut.
Sekarang malah kamu yang jadi penakut.
Mama udah ngantuk, mau tidur.
Jangan lupa nanti kamu tidur berdoa dulu.
Gak mungkin ah. Pasti gue ngayal.
Kak, Kak Rio semalam lihat hantu ya?
Kamu kok tahu?
Kan Raffi udah sering bilang, Kak.
Emang ada hantu.
Kadang-kadang tuh di rumah.
Kadang-kadang juga di sekolah.
Ya kakak sih sering ngeliatnya di rumah.
Hantu perempuan kan, Kak?
Kamu tahu sama cewek itu?
Ya iyalah, Kak.
Raffi tuh taunya udah lama.
Iya tuh, Kak.
Tapi sekarang udah meninggal.
Kamu tahu dari mana soal ini?
Dari Pak Haji loh, Kak.
Yang penjaga sekolah itu.
Kakak kenal kan?
Apaan sih?
bares untuk semuanya maksat
Tadi tiba-tiba ada yang gerakin spidol.
Terus dia kayak ngelingkarin tanggal di kalender gitu.
Nih, nih, nih, tanggal 13.
Tanggal.
Hari Kamis, Kak.
Malam Jumat dong.
Tapi kenapa tanggal 13?
Iya kak benar. Langsung aja.
Tanggal 13 Juli, tepat pada malam Jumat.
Akan ada bulan purnama utuh.
Iya, tapi hubungannya apa sama kakak?
Aneh banget ya, Kak.
Ada apaan sih?
Mon, aku mau cerita sama kamu.
Belakangan ini aku ngalamin kejadian-kejadian aneh.
Berarti yang adik kamu bilang itu beneran dong.
Serem banget ya.
Kasian deh adik kamu.
Raffi bilang gitu.
Jadi semenjak dia masuk sekolah.
Dia kayak ngelihat sosok wanita gitu.